Sementara itu di momen arus balik, pemudik terus memadati Terminal Bandara Internasional Sultan Hasanuddin, Maros, Sulawesi Selatan.
Kepadatan penumpang didominasi tujuan Jakarta, Surabaya, dan Kendari.
Hingga Minggu siang, Saudara, kepadatan penumpang terpantau masih terjadi di terminal keberangkatan Bandara Internasional Sultan Hasanuddin.
Para penumpang hendak melakukan perjalanan ke berbagai daerah tujuan usai berkumpul bersama keluarga saat perayaan Idul Fitri.
Pada arus balik hari ini, pergerakan penumpang di Bandara Sultan Hasanuddin menembus angka 30.000.
Jumlah ini terus meningkat dibandingkan hari sebelumnya yang hanya berada di angka 26.000 penumpang.
Para penumpang yang berangkat melalui bandara ini didominasi tujuan Jakarta, Surabaya, dan Kendari.
Peningkatan penumpang diprediksi akan terus terjadi mengingat waktu libur Lebaran masih berlangsung.
Kalau kita melihat dari hari ke hari, itu memang pergerakannya semakin meningkat ya, semakin meningkat.
Tapi kalau kita memang bandingkan dengan tahun lalu, ya ini menurun.
Pak, untuk pergerakan pesawat sendiri bagaimana, Pak?
Untuk pergerakan pesawat sendiri H+3 ini kurang lebih sekitar 200-an.
Ratusan. Itu termasuk strike Pak ya?
Ya, sudah termasuk extra flight. Sudah termasuk extra flight.
Pak, sejauh ini Pak, tujuan daerah mana sih Pak yang didominasi dari pemberangkatan ini?
Dominasi adalah Jakarta, Surabaya, Kendari.
Memang ini tiga top rute ini memang yang apa namanya yang selalu tinggi.